Berdasarkan data gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 hingga 7 Mei pukul 12 siang, 12.776 orang dinyatakan positif COVID-19 atau bertambah 338 orang dibanding dengan hari kemarin.
Jumlah pasien sembuh mencapai 2.381 orang atau meningkat 64 orang, sedangkan pasien meninggal dunia bertambah 35 orang menjadi 930 orang.
Sampai dengan hari ini, pada pukul 12.00 WIB sebagai cut off dari penghimpunan data.
Maka kita sudah bisa mendapatkan beberapa data, di antaranya bahwa pemeriksaan spesimen yang dilakukan dengan real time PCR.
Sudah mencapai 134.151 spesimen dari 96.717 orang.
Dari hasil pemeriksaan tersebut, kita dapatkan kasus konfirmasi positif bertambah 338 menjadi 12.
Sementara dari konfirmasi kasus positif yang kita rawat ada 64 yang sudah sembuh, sehingga totalnya menjadi 2.381.
Orang. Ada
Lima yang meninggal dari kasus konfirmasi positif, sehingga totalnya menjadi 930 orang.
ODP akumulatif 243.455, 200.000 lebih sudah selesai dipantau dan dinyatakan sehat.
PDP 28.508 orang ini masih akan menunggu pemeriksaan.

Sudah selesai diawasi secara khusus, sehingga kemudian sudah dikeluarkan dari daftar PDP.